Rizky kayaknya
Masih hidup.
Ayah di luar sana pasti kangen banget sama kita, Bu.
Ayah pasti nyariin kita.
Mungkin ibu.
Gak mungkin ayah kamu itu melakukan hal itu.
Ayah kamu itu sudah mati, Amira.
Jelas kamu sekarang, ayah kamu itu sudah mati.
Ibu jangan tampar Amira lagi, Bu.
Ibu jangan sakitin anak ibu terus.
Kalian semua gak bisa maksa aku.
Karena saya juga nggak mau tahu itu jasad siapa.
Karena suami saya itu sudah meninggal.
Cari Amira, ibu mohon. Ibu mohon sama kamu.
Kuburkan kembali jasad.
Itu.
Kuburkan kembali.
ibu benar benar nggak mau
Kuburkan kembali jasad itu. Ibu benar-benar nggak mau. Kalau ibu nggak mau, biar Amira yang bilang sama mereka untuk kuburin jasad itu.
Kuburin aja, Pak.
Ini prosesnya tinggal sedikit lagi loh.
Terus kalau kamu kubur lagi ya sia-sia semuanya.
Ibu aku udah ngelarang aku.
Maaf, kita nggak jadi ngambil sampel dari jasad itu. Yaudah, diikat.
Lagi yang.
Kenapa Utari tiba-tiba bersikap begitu?
Tiba-tiba dia ngotot kalau Iksan itu sudah mati.
Dan dia nggak mau tahu soal kebenaran jasad itu.
Ya padahal kan Iksan belum mati.
Aku sendiri tahu kalau jasad itu bukanlah Iksan.
Kenapa juga anak muda ini nggak mau bilang kalau papanya itu sebetulnya adalah Iksan?
Maafkan aku, Utari.
Aku juga belum bisa ngasih tahu kamu.
Dia jadi kerja kelompok sama temennya.
Tangan untuk selalu mencintai tanpa pernah dicintai. Ibu, ya Allah, Ibu. Sekali lagi maafkan aku, Tari.